Terdakwa pembunuhan berencana terhadap Brigadir Yosua, Ferdy Sambo dihadirkan sebagai saksi.
Dalam sidang lanjutan perkara perintangan penyidikan Kamis kemarin.
Ferdy Sambo mengungkapkan gara-gara rekaman CCTV Kompleks Duren 3.
Skenario tembak-menembak yang dirancangnya menjadi buyar.
Dalam keterangannya untuk terdakwa Irfan Widianto, Ferdy Sambo menceritakan.
Awalnya ia tidak menyangka CCTV Kompleks Polri Duren 3.
Yang berada di gapura pintu masuk kompleks mampu menyorot hingga ke depan rumah dinasnya. Polri. Nah, terkait
Sambo mengakui pasca penembakan terhadap Brigadir Yosua,
Ia menghubungi Hendra Kurniawan sebanyak dua kali.
Sambo memerintahkan Hendra Kurniawan untuk melakukan pengecekan dan pengamanan.
Terhadap CCTV kompleks yang menyorot ke arah rumah dinasnya.
Sambo sempat yakin arah sorotan CCTV tidak mampu menangkap kedatangan Brigadir Yosua.
Ke rumah dinas Duren 3 pada 8 Juli Saudara ketahui bahwa.
Karena di awal saya juga berpikir bahwa tidak ada masalah dengan CCTV di luar ini yang mulia.
Karena menyorot ke Duren 3 dan kemudian ke jalan juga.
Jadi saya waktu itu berpikir tidak ada masalah dengan CCTV ini.
Jadi saya natural memerintahkan kepada Karopaminal untuk melakukan pengecekan.
Saudara mengatakan terkait CCTV tidak ada masalah.
Sementara waktu itu.
Setelahnya saudara mengatakan itu masalah.
Setelah tanggal.
Karena itu tidak sesuai dengan cerita yang saya sudah sampaikan ke anggota dan ke pimpinan.
Nah, ini yang saya ingin tahu.
Cerita yang saudara sampaikan kepada anggota itu apa?
Sudah saya sampaikan tadi di awal bahwa.
Ceritanya bahwa saya masuk ke TKP sudah terjadi peristiwa itu.
Saudara masuk ke TKP, peristiwa tembak menembak itu.
Bukan tembak menembak.
Oh ya, tembak menembak itu sudah terjadi ya?
Yang saudara katakan awalnya kan peristiwa tembak menembak.
Iya, yang mulia.
Yang itu juga ya disampaikan oleh Karopenmas.
Kemudian Kapolres Jakarta Selatan.
Pada waktu itu.
Itulah salah saya yang mulia.
Saya juga membaca di media itu.